Sementara itu pasangan dengan nomor urut 2 Basuki Tjahaja Purnama dan Djarot Saiful Hidayat tidak memiliki banyak agenda pada hari Senin.
Ahok berkampanye dengan menerima warga di Rumah Lembang.
Sementara pasangannya Djarot memenuhi pemanggilan Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya terkait dengan kasus penghadangan kampanye.
Hari Senin, calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 2 Basuki Cahayapurnama.
Kembali menerima warga dan pendukungnya di rumah pemenangan Lembang di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Basuki yang tiba di rumah Lembang sejak pukul 8 pagi langsung menyapa ratusan pendukungnya.
Dalam paparannya, Ahok mengelaborasi program kerja yang telah ia lakukan selama menjadi petahana.
Seperti kartu Jakarta Pintar dan pemberdayaan warga rusun.
Cagup nomor urut 2 ini juga menekankan pentingnya membangun program kerja yang berbasis keadilan sosial, bukan bantuan sosial.
Sementara itu, calon wakil gubernur petahana.
DKI Jakarta, pasangan Ahok, Jarod Saiful Hidayat.
Senin siang memenuhi panggilan Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Terkait dengan kasus penghadangan kampanye.
Selama kurang dari 2 jam, Jarod diperiksa sebagai saksi.
Terkait dengan penghadangan kampanye di Rusunami Petamburan, Jakarta Utara pada 25 November silam.
Jarot mengaku mendapat 18 pertanyaan dari penyidik.
Di saat yang sama, tim advokasinya juga memberikan sejumlah data dan bukti video.
Atas kasus ini, polisi telah menetapkan satu tersangka.
Berinisial R, warga Rusunami Petamburan. Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.